Para pengunjung diwajibkan untuk menunjukkan kartu vaksinasi dan juga KTP sebelum memasuki pusat perbelanjaan untuk memastikan informasi yang tertera valid.
Dengan adanya syarat baru ini, kini banyak tempat percetakan yang menawarkan jasa percetakan kartu vaksinasi dalam bentuk fisik untuk memudahkan pengunjung agar tidak perlu membuka aplikasi di HP.
Peluang ini ditangkap oleh sejumlah pemilik percetakan.
Salah satunya Suhanda Gunawan, pemilik percetakan di daerah Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
Meski begitu, Suhanda mengaku tidak mendapatkan keuntungan yang banyak dari bisnis ini. Oh enggak naik. Ya kita mah kalau kita bilang kalau bisnis percetakan semua ya sekarang ya tekor lah ya. Oh, 5-8 orangan lah tiap hari.
Menurut Suhanda, orang lebih banyak mencetak dan laminating sendiri sertifikat vaksin.
Hal itu lebih murah dibandingkan mencetak dalam bentuk kartu berbahan PVC.
Namun, hal berbeda dirasakan penjual jasa pencetakan kartu vaksinasi melalui sosial media yang mematok harga 20.000 per kartu.
Untuk starting kartu ini kan ramenya baru-baru ini.
Sekitar yang baru berjalan aja hampir 1 bulan itu dari kalangan, kebanyakan sih di kalangan kantoran ya.
Jadi sekitar 100 piece card per bulan sih baru mulai, yaitu starting gitu.
Nah, ini dia hasil cetak kartu vaksinasi saya.
Dengan ini memudahkan saya untuk pergi ke tempat-tempat publik seperti mall, restoran, atau salon.
Galuh Prestisa, Jakarta.